Kong. Terakhir yang ada di bank akhir tahun 2022 berada di angka 123 triliun. Ini jangan ditepuk tangan nih. Sekarang saya lihat.
Harian itu kita lihat, ini uangnya provinsi ada berapa, uangnya kabupaten ada berapa, uangnya kota ada berapa.
Enggak, enggak, enggak. Enggak, enggak, enggak. Enggak, enggak.
Persoalannya Kementerian Keuangan selalu ngambil data dari BI.
Sorry ya, nggak fair.
Saya sudah komunikasi dengan Kementerian Keuangan.
Saran saya agar datanya itu real, boleh dong komunikasi dengan kami.
Jawa Tengah sudah kita buatkan sistem digitalisasi.
Katakan Kementerian Keuangan butuh, Kementerian Dalam Negeri butuh, kita kasih link aja.
Maka realnya berapa?
Dan kita itu ada problem yang cukup serius.
Serius dalam arti serve data ya.
Satu terkait dengan mau pilkada.
Kan itu duitnya harus ngendon.
Kan kita nabung untuk pilkada.
Dua, kan ada problem.
Pembayaran jasa kesehatan untuk rumah sakit.
Yang tahun 2022 kemarin relatif tidak terserap dengan baik.
Diberikannya di Desember 2021.
Dan itu di daerah tidak bisa automatically dipakai.
Akhirnya kita makainya di akhir tahun.
Kan harus menunggu APBD perubahan.
Ya, iya, stuck dia.